Season terbaru, Minggu jam 10 pagi di RCTI.
God, Raya! Lo udah sehat? Ya ampun, alhamdulillah banget lo udah keluar rumah sakit. Sumpah. Guys, kita ngobrolnya di sana aja yuk. Sekalian gue pengen cerita-cerita sama kalian. Tenang, tenang aja, tenang aja. Gue bakal update semua cerita, semua gosip selama lo sakit. Yuk.
Yuk, yuk, yuk, yuk. Raya, Raya, aku belum selesai. Raya, Raya.
Non, Non teh hati-hati ya.
Eh, mudah-mudahan Non yang dapet, yang menang ya.
Tuh kan Mas, aku bilang juga apa?
Reva pasti buru-buru mau pergi sekarang nih.
Lebih baik Mas melarang Reva supaya Reva nggak pergi.
Mas harus tegas sebagai papinya Reva, Mas.
Mas harus marahin dia, oke?
Pasti kamu mau ke acara kontes cowok cewek oke itu kan, Reva?
Pi.
Kamu jawab pertanyaan Mama Adriana dan Papi.
Mau ke mana tadi?
Emang mau pergi.
Kamu keterlaluan ya, Reva ya.
Papi nggak kasih kamu izin, malah kamu pergi ke sana.
Kamu udah berani ngelawan papi?
Sekarang kamu masuk.
Ya Allah, Papi.
Kasian banget sih papi.
Sampai harus ngalah banget sama perempuan jahat ini.
Mas, itu dong sama anaknya tegas.
Ya kan anak seumuran segitu memang hak kita tuh sebagai orang tua tuh harus tegas.
Supaya anak kita juga gak bandel, gak nakal.
Mas harus liatin Reva, jagain Reva supaya dia nggak keluar lagi.
jangan ada kayak au dah
tidak diketahuan dib invitation
t prod masih hidup
perayaan luar biasa rihe tangani hinng
disini poli mengangkat t bake
Sayang, Papi mau minta maaf sama kamu ya.
Reva udah tahu.
Terus sekarang gimana jadinya, Pi?
Kamu sekarang pergi.
Kebetulan sekarang Adriana lagi mandi.
Jadi kamu pura-pura kabur aja.

Mas. Mas dari tadi jaga di sini kan, nggak ke mana-mana? Lah iya.
Mas kan disuruh jaga di sini.
Jagain dan ngawasin Reva.
Kan kamu yang nyuruh Mas.
Papinya Reva yang baik.
Boleh, silahkan duduk, tapi tetap.
Kayaknya Mas mesti tambah pekerjaan lagi nih.
Yang jelas hubungan kita gak bakal bisa diterusin lagi.
Ini bener-bener aneh ya.
Gak ada angin, gak ada hujan, tiba-tiba kamu mutusin aku.
Kamu mau ngapain lagi sih?
Kamu belum puas nyakitin aku?
Aku mau kamu dengar penjelasan aku dulu, Ray.
Kamu kan tahu banget, aku nih sayang banget sama kamu, Ray.
Ray, kamu dengerin aku dulu ya.
Karena aku mau jujur sama kamu, Ray.
Dan ya tadi itu.
Aku mau jelasin ke kamu.
Kalau aku udah bener-bener sayang sama kamu, Ray.
Alasan aku mutusin kamu tuh sebenarnya karena.
Karena abah kamu udah.
Abah dan apa maksudnya?
lu ada sehat
Alhamdulillah banget.
Lo udah keluar rumah sakit.
Sekalian gue pengen cerita-cerita sama kalian.
Tenang, tenang aja, tenang aja.
Gue bakal update semua cerita, semua gosip selama lo sakit.
Yuk, yuk, yuk, yuk. Raya, Raya, aku belum selesai. Raya, Raya.
Ray, gimana? Lo datang bareng Mondi ya?
Ya enggak lah, tadi gue ketemu sama dia di parkiran.
Terus dia ngikutin gue terus kayak gitu.
Tapi gue gak peduliin lah.
Katanya sih dia mau ngejelasin sesuatu gitu.
Terus dia udah jelasin ke lo? Belum.
Gue udah gak mau denger penjelasan apa pun lagi dari dia.
Dan gue udah gak mau denger penjelasan dari cowok yang seenaknya gitu.
Gue udah gak peduli sama cowok kayak gitu.
Lagian tadi dia pakai bawa bawa abah segala coba.
Oh ya guys, ulangan matematika jadi nggak?
Oh, enggak, diundur aja.
Kalau gitu jadi gue gak usah susulan kan?
Iya, terus kita nyonteknya bareng-bareng ya kan?
Boy baru keluar dari rumahnya.
Ini gue lagi mau ikutin.
Oke, lu terus ikutin dia.
Gue panggil yang lain.
Iya Lex, kenapa?
Dia baru keluar dari rumahnya.
Dia lagi OTW ke tempat acara itu.
Oke? Oke. Yuk. Let's go, guys.